Nanti di akhirat.

Seperti itu. Kami tidak takut kepada siapa pun. Yang kami takuti hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Inilah ungkapan kemarahan dan kesedihan seorang warga saat melihat rumahnya dikosongkan paksa oleh petugas gabungan dalam proses eksekusi sejumlah bidang lahan dan rumah di Desa Pepe, Kecamatan Ngawen, Klaten, Jawa Tengah pada Rabu siang.
Bukan hanya itu, jalannya eksekusi yang dilakukan oleh petugas dari Pengadilan Negeri, TNI, Polri, dan Satpol PP Klaten ini juga mulai protes sejumlah warga yang terkena dampak pembangunan jalan tol Solo Yogyakarta.
Ketakutan loh, Pak. Lah ini ketakutan.
Biasanya ya biasa aja.
Ketua Pengadilan Negeri Klaten, Tuti Budi Utami menjelaskan ada 14 bidang lahan dan rumah yang dieksekusi oleh petugas.
Eksekusi dilakukan karena proses hukum sudah berjalan sesuai dengan prosedur dan sudah inkrah.
Total yang kita lakukan eksekusi khusus di Desa Pepe ada 14 bidang. Kemudian rumah terdiri dari 7 rumah, kemudian selainnya adalah lahan kosong.
Oke, 14 bidang untuk pembangunan jalan tol atau seperti apa?
Pembangunan jalan tol semua.
Sementara itu, kuasa hukum warga menilai
Eksekusi yang dilakukan petugas gabungan tersebut cacat hukum.
Putusan pengadilan dinilai masih kurang jelas karena belum mencantumkan nilai yang harus dibayarkan atas penggantian bidang lahan.
Menurut saya cacat hukum.
Ya karena putusan itu tidak ada yang menyebutkan.
Jadi kan bisa nantilah tahu bahwa menyebutkan nilai itu harus disebutkan di dalam itu, menyebutkan nilai.
Bukan terus kemudian apa itu?
Keputusan belum.
Perkara belum diperiksa, kemudian dilaksanakan.
Dalam proses eksekusi, petugas gabungan mengerahkan alat berat untuk mempermudah merobohkan bangunan.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.